Buat pesantren Kunanta, bukan buat diri sendiri. Tahu itu si Amalia. Mana pernah tahu dia apa yang dibilang.
Alah, bilang aja kalian itu irikan sama hiasannya Princess Lia. Tuh, lihat mahal-mahal.
Ini ada yang aneh nih. Saya mau periksa nih tong sampah nih. Ah, jangan, Pak. Jangan. Kan kita tuh harus menjaga
Kebersihan, karena kebersihan itu sebagian dari iman. Iku ya, kalau bapak buka, engko tangannya bapak itu kotor ya, kotor.
Banyak kuman. Terus kok bisa penyakitan ya? Iya.
Gak apik tenan, dadine kayak ngono, Pak. Tuh, iya, betul banget tuh, Pak. Nanti bisa kena penyakit asma, darah tinggi, dan kanker alias kantong keling.
Bapak bisa kena cacingan, Pak. Gimana, Pak? Soal ini sampahnya bukan sampah kering.
Kita pergi, kita pergi. Aduh, aduh, siapa sih yang dorong? Sakit banget nih. Umar. Pak, Masuk, Mail, sabar. Aduh, ya Allah. Wih, pantas jatuh yang nabrak gerbang tol.
Tadi anak saya ke mana ya, Pak?
Lah, Bapak lagi nyari anaknya?
Waduh, Pak, saya lagi nyari santri saya, Pak.
Bisa barengan gitu ya?
Mungkin Bapak bisa cari ke sebelah sana, saya bisa cari ke sana kali ya.
Berarti anak saya ke sana, Pak?
Bener dong.

woi tunggu woi
Woi, tunggu woi.
Kita tuh bener-bener nggak sengaja ya nggak, Ndra?
Iya Pak Ustadz, kita nggak sengaja Pak Ustadz.
Lagian kita nggak berani, Pak Ustadz, kalau nggak sopan sama Ustadz Musa.
Ampun, Pak Ustadz. Ustadz.
Saya itu bapaknya Umar.
Kok bukan Ustadz Musa ya?
Anak siapa, Om?
Salah ngejar nih.
Pak, pak, pak, pak. Ulala.
Pak, maaf Pak, itu anak yang mau ditangkap sama bapak tuh bukannya Indra sama Sobri.
Tapi itu Pak tuh.
Haikal CS tuh Pak tuh. Yang itu tuh Pak.
Tuh lari ke sana tuh.
Aduh, yaudah, saya ke sana.
Bapak kejar lagi anak ini.
Lari, jangan dikejar.
Hati hati, awas nabrak.
Pak Sopian lagi belajar tadarus.
Walaupun sering salah tapi nggak pernah putus asa.
Eh, udah kalian tuh jangan lari-larian terus.
Capek ini lagi puasa.
Oh, apa jangan-jangan kalian berdua gak puasa ya?
Masa kok Ustadz?
Kamu emang sungguh nyebelin.
Katanya aku disuruh beli bubur.
Jadi nggak ada yang jualan.
Aduh, aduh, aduh.
Bukan itu maksud kita.
Terus bubur apa dong?
Aduh, aduh, aduh.
Nanti kalau acara ngabuburitnya sudah dimulai.
Sekarang Pak Tarno boleh keliling pesantren.
Ataupun menyiapkan peralatan Pak Tarno.
Ya. Iya, saya mau jalan-jalan dulu ya, Pak Ustadz ya.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Bapak ini siapa?
Saya bapaknya Umar.
Tunggu, Pak.
Saya itu nggak ada santri namanya Umar, Pak.
Dia lari dari rumah karena nggak mau bantuin saya jualan.
Eh, pak, pak, pak.
Tunggu dulu, Pak.
Pak, mari kita bicarakan dengan kepala dingin, Pak.
Karena mendidik anak itu nggak boleh pakai kekerasan.
kenapa ini sih kalahin saya mulu
Nggak lihat apa badan saya kekar?
Bapak sabar dulu ya.
Kita bicarakan baik-baik aja dulu, Pak, ya.
Jangan pakai emosi, Pak.
Ini kan bulan puasa.
Oh, kalau bukan bulan puasa boleh?
Ya enggak juga, Pak ya.
Ya terserah sih mau apain juga.
Perlu Bapak tahu kalau anak itu adalah ujian buat kita, Pak.
Karena menurut surat Al-Anfal ayat 28.
Dan ketahuilah bahwasannya harta-harta kalian dan anak-anak kalian itu adalah fitnah ataupun ujian buat kita ya.
Dan bahwasannya di sisi
Allah lah pahala yang besar itu, Pak.
Ya Allah, ini bapak ya udah dikasih tahu masih aja dikejar.
Pak. Pak.
Apel. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Afwan, Amalia, Najwa, Utami. Kok kalian bikin hiasannya?
Kayak gitu sih. Tahu kamu itu harusnya bikin hiasan buat pesantren Kunanta, bukan buat diri sendiri.
Tahu itu si Amalia. Mana pernah tahu dia apa yang dibilang sama gurunya? Alah, bilang aja kalian itu irikan sama hiasannya Princess Lia. Tuh, lihat mahal-mahal. Ah, Amalia. Kacamatanya.
Kipasnya lebih bagus daripada hiasan kalian. Emas. Iya dong, hiasan yang dibikin oleh trio centil.
Udah deh, ngaku kalau kalian bertiga itu iri. Udahlah, biarin aja. Kita nggak usah peduliin mereka bertiga.
Nanti kan kita kalau udah gede itu kita mau jadi putri muslimah yang fashionable, ya kan? Kayak gini nih.
Kamu kan keserimpet rok kamu sendiri terus jatuh.
Makanya Amalia, kalau jalan tuh jangan suka.
Ini ada temennya jatuh.
Kenapa malah diketawain, bukan ditolongin?
Tahu nih Ustazah, tiga anak soleha ini.
Dari Abu Hurairah radhiyallahu.
Barang siapa yang
Melepaskan satu kesusahan seorang.
Mukmin, maka Allah akan.
Melepaskan darinya kesusahan di hari.
Kiamat. Dan barang siapa yang
Memudahkan urusan orang lain.
Maka Allah juga akan memudahkan.
Urusannya di dunia.
Maupun di akhirat. Allah akan.
Senantiasa membantu orang yang suka.
Membantu saudaranya. Hadis riwayat.
Muslim. Fahim tuh? Fahim. Jangan gitu.
Tahu.
disini kalian ternyata ya

Kasih tahu nanti anak om dikurung di gudang. Iya. Gak mau aku. Kamu tak kasih tahu? Enggak.
Oh juga nggak mau. Gak bakalan, paling dimarahin udah minggir, minggir, minggir. Nggak boleh. Minggir. Nggak boleh. Minggir.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Haikal, Asun, Ismail. Maaf Bapak, ini ada apa ya? Begini, Pak.
Itu mencari anak saya. Saya suruh anak saya untuk menjual es potong seperti biasanya. Di mana salah?
Saya biasanya juga begitu kok, Pak. Iya, kan Umar bilang lagi puasa. Mohon maaf ya, Pak. Kalau menurut saya.
Mungkin anak bapak itu benar. Karena kalau berjualan es potong itu mungkin lebih baik di sore hari, Pak.
Karena kalau siang hari kita kan juga semuanya lagi bulan suci Ramadan ini merayakan namanya.
Puasa ya, Pak, ya. Mungkin pembelinya agak sedikit berkurang gitu, Pak. Kata Nabi Muhammad Shallallahu.
Alaihi Wasallam. Jadi setiap anak itu dilahirkan di atas.
Fitrah, nah bersih suci, maka kedua orang tuanya lah malah yang menjadikan anak itu menjadi Yahudi.
Majusi, bahkan sampai ke Nasrani, Pak. Nah, nauzubillah min zalik ya, Pak. Lebih baik saya sarankan.
Gimana kalau anak bapak si Umar itu ikut pesantren kilat di pondok pesantren Kunanta daripada jualan.
Es potong siang hari, Pak. Gimana? Boleh juga tuh. Aduh, Pak Ustadz, boro-boro buat bayar pesantren.
Pak Ustadz. Buat makan tiap hari aja susah, Pak Ustadz. Pak, masuk nang pesantren ini gitu gratis, Pak, nggak usah bayar. Gratis. Tis, tis. Aku aja.
Pak, yang udah nggak punya sopo-sopo loh, Pak. Diterima Kunanta masuk, Pak. Wah, apik tenan, Pak. Bener, Pak, apa yang
Bilang sama Ismail. Jadi Pondok Pesantren Kunanta itu menerima siapa pun santri yang ingin belajar.
Agama dengan sungguh-sungguh, Pak. Apalagi dia tidak mampu. Insya Allah masalah rezeki itu urusan Allah dari siapa pun, dari.
Para dermawan, dari para jemaah yang datang ke masjid. Insya Allah kami pun bisa menampung siapa pun santri yang ingin belajar.
Agama walaupun dia tidak mampu, Pak. Oh, kalau gitu saya setuju. Tapi gimana Umar ya? Umar.

Asli.